Keputusan pemerintah Arab Saudi membuka pintu bagi sejumlah negara untuk wilayahnya belum menjadi lampu hijau bagi calon jemaah haji asal Indonesia.
Lagi-lagi calon jemaah asal Indonesia harus kembali menunda pelaksanaan ibadah haji.
Dan untuk membahasnya kami sudah terhubung dengan penyelenggara umroh dan haji, ada Pak Farid Aljawi.
Assalamualaikum, selamat malam Pak Farid.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Farid, nasib calon jemaah haji tahun ini belum jelas meskipun Arab Saudi sudah membuka pintunya untuk 11 negara.
Kalau tahun ini Indonesia masih belum diperbolehkan, berarti dua kali atau 2 tahun pelaksanaan ibadah haji tertunda.
Sejauh ini bagaimana diskusi yang dibangun oleh teman-teman dari penyelenggara haji dan umroh dengan Kemenak terkait dengan hal ini, Pak Farid?
Ya, terima kasih Mbak.
Sejak awal kita dari DPP APURI.
Sudah bersurat kepada pemerintah bahwasannya jamaah yang masuk porsi haji tahun ini yang tertunda pada tahun lalu.
Supaya diberikan vaksin lebih awal.
Artinya jika nanti pada pelaksanaannya sekarang itu tidak terjadi lagi permasalahan vaksin.
Namun seiring dengan berjalannya waktu.
Vaksin ini kan yang disuntikan kepada masyarakat Indonesia yaitu Sinovac.
Oke, tadi berbicara mengenai vaksin, Pak Farid.
Soal izin masuk Arab Saudi kan juga salah satunya vaksinasi ya.
Sementara vaksinasi yang dilakukan.
Di Indonesia di luar dari yang disebutkan oleh pemerintah Arab Saudi.
Ini menjadi pertimbangan.
Apa solusi yang ditawarkan oleh teman teman dari penyelenggara haji dan umroh soal ini?
Jadi kita berharap kita melobi lagi pemerintah Arab Saudi ya, untuk bisa menerima vaksin Sinovac.
Ya itu sudah mayoritas disuntikan kepada masyarakat Indonesia.
Bahkan pemerintah sendiri sudah berkirim surat.
Kepada Kemenkes untuk disuntikan di seluruh kota di seluruh Indonesia.
Kalau memang ini tidak bisa, ya nanti terakhir ya tetap diberikan harapan, diberikan kesempatan untuk jamaah Indonesia bisa melaksanakan ibadah haji tahun ini.
Karena ini sudah tahun kedua.
Seandainya Sinovac pun tidak diterima, dapat kuota, tentunya masih ada masyarakat Indonesia yang mempunyai kesempatan untuk bisa berangkat.
Dengan menggunakan vaksin yang lain.
Dan kemarin saya mendengar juga pembicaraan antara pemerintah, yaitu Komisi 8 dengan Menteri Agama.
Sehingga itu juga bisa menjadi alternatif.
Artinya apa? Kita ini Indonesia itu penyumbang haji paling banyak di dunia.
Setelah Pakistan, apa namanya? Setelah itu Pakistan.
Makanya harapannya tentu pemerintah bisa mengkomunikasikan lagi.
Agar harapan masyarakat Indonesia bisa melaksanakan haji tahun ini. Oke.
Pak Farid, tadi sepertinya videonya termute.
Boleh dinyalakan kembali.
Sambil itu Pak Farid, soal nilai setoran.
Nilai setoran yang juga sudah masuk.
Pasti sebagian besar calon jemaah ini kan juga sudah melunasi kan. Ini juga.
Bagaimana soal ini, Pak Farid?
Betul, kami berharap ya pemerintah memperhatikan kita.
Karena sudah 2 tahun, ya ini hampir 2 tahun tidak ada pemasukan.
Bahkan penyelenggaraan ibadah haji ini kan menjadi utama bagi kami.
Nah, uang yang sudah masuk kepada pemerintah 2 tahun ini berharap ada kompensasi.
Sehingga kita tetap bisa menjalankan usaha ketika nanti umroh dan haji itu dibuka.
Kita harapkan ada solusi yang terbaik untuk para calon jemaah haji asal Indonesia.
Mudah mudahan ada kesempatan untuk bisa beribadah haji tahun ini.
Terima kasih Pak Farid.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.